Kalian ngapain di sini? Heh, dasar perempuan supir taksi mandul. Pantesan aja dicuekin.
Suami, orang nggak bisa bikin anak. Ya Bang, kita cari taksi yang lain. Gua nggak sudi naik taksi dia. Bang Oji mau ke mana, Bang? Bang! Bang Oji! Sebelumnya.
Kami minta maaf, Mbak, atas perlakuan kami yang
Pasar tempo hari. Kami sangat menyesal. Nggak apa-apa, Pak. Semua ini kan salah saya. Alhamdulillah, Allah telah mengembalikan.
Sertifikat itu pada saya. Jadi saya bisa mengembalikan sertifikat itu ke Bapak. Maaf, kalau boleh.
Saya tahu suami Mbak kerja di mana ya? Suami saya pengangguran, Pak. Menganggur? Tapi Bapak jangan cemas. Saya masih kuat kok narik taksi.
Itu pun kalau Bapak melepaskan saya. Saya janji, Pak. Tolonglah saya, Pak. Terima kasih banyak, rumah istriku. Karena kamu sudah berjasa buatku, kamu laku terjual.

Saya. Bu, berterima kasihlah kepada Pak Firman karena Pak Firmanlah yang telah membebaskan.
Iya, Pak. Saya berhutang budi sama dia. Mudah-mudahan saya
Bisa membayar hutang saya dan Allah membalas kebaikannya.
Tapi yang saya dengar, Ibu tidak usah melunasi utang Ibu. Karena
Pak Firman telah ikhlas memberikan buat ibu. Alhamdulillah. Yang benar, Pak. Kok gelap? Pok, kenapa rumah saya gelap? Empok tahu ke mana Bang Oji pergi? Loh, kamu nggak tahu toh? Rumah ini kan sudah dijual.
Sama suamimu. Tadi pagi dia pergi pakai motor barunya. Dijual, Pok. Masya Allah. Masa sih istri sendiri nggak tahu? Emangnya
Suami kamu tidak bilang sama kamu? Kenapa dijual? Bang Oji, kenapa kamu tega ngejual rumah peninggalan orang tuaku? Win,
Semalam suami kamu tidur di sini sama perempuan murahan yang
Namanya Ayu itu. Ya Allah, kenapa
Bang Oji tega menyakiti aku? Apa salahku ya Allah? Apa dosaku?
Sampai aku diperlakukan seperti ini. Firman, kenapa kamu bebaskan perempuan penipu itu? Kamu kan tahu uang
Kita masih 10 juta sama dia. Ma, apalah arti uang 10 juta kalau ada orang
Menderita karena itu, Ma. Kita ikhlasin aja, Ma. Enak aja ngikhlasin. Gak bisa. Firman.
Kamu ngomong apaan sih? Kenapa tiba-tiba pikiranmu bisa
Firman cuma kasihan sama perempuan itu, Ma. Dengan
Mengaji, sholat lalu berdoa saat di tahanan.
Kalau kita harus menyiksa dia, Pak. Apalagi setelah
Suaminya itu sangat.
Perlakuan dia dengan kasar. Kamu tuh dibohongin sama dia. Memang begitu caranya.
Susah minta dikasihani.

Ajar tuh si Ayu. Masa uang hasil penjualan rumah si Oji dimakan sendiri?
Ya iyalah, yang selama ini tidur sama si Oji kan.
Si Ayu. Gini-gini, gue juga suka sama
Uang itu. Emang rumah siapa sih yang habis dijual sama si Oji itu?

Berhenti. Eh, lu marah ya? Enggak, maafin saya, Mbak. Maafin saya. Eh, kalau mau cari duit, yang sopan dong. Ya Allah, lindungilah hamba dalam mencari rezeki hari ini.
Bawa minyak angin. Enggak, Bu, terima kasih. Saya nggak apa-apa kok. Atau jangan-jangan Mbak hamil? Hamil, Bu. Saya udah 5
Tahun menikah, tapi saya belum punya anak. Kata suami saya mandul, Bu. Loh, itu kan kata suami. Emang suami kamu dokter? Kalau Allah berkehendak.
Ibu harusnya bersyukur dan terima kasih pada Allah.
Kenapa aku kayaknya bingung?
Terima kasih ya, Dok.
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah memberikan karuniamu kepada hambamu.
Terima kasih ya Allah.
Kamu di mana, Bang?
Aku telah mengandung anakmu, Bang.
Jangan cepat-cepat, jantung ayah mau copot.
Gak apa-apa kalau gue cepet terkejakannya sama surga ya.
Abang jangan gitu dong, Bang.